Dampak kebakaran hutan dan lahan di 7 provinsi di Indonesia semakin terasa di beberapa daerah, termasuk Kota Pekanbaru Riau.
Minggu pagi, Kota Pekanbaru masih diselimuti kabut asap.
Warga masih tetap beraktivitas seperti biasa, meski harus menggunakan masker.
Sejak akhir Januari 2019, Kota Pekanbaru sudah mulai terkena dampak karhutla.
Saat ini perhatian pemerintah pusat sedang tertuju ke Provinsi Riau.
Presiden Joko Widodo memerintahkan Panglima TNI, Kepala Polri, Kepala BNPB, Kepala BMKG, serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan menangani permasalahan ini.
Kepala negara memerintahkan kepala daerah hingga jajaran pemerintahan terbawah setempat agar lebih peduli dan bekerja keras mengendalikan persoalan karhutla sehingga tidak semakin banyak menimbulkan kerugian bagi masyarakat.
Kondisi terkini di Pekanbaru saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di sana. Halo, selamat siang Arman. Ya, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi kualitas udara di Kota Pekanbaru saat ini? Baik, selamat siang Anita. Saat ini Kota Pekanbaru di Provinsi Riau seperti yang sudah diberitakan tadi sejak pagi masih tetap diselimuti kabut asap seperti itu. Sementara untuk informasi
Informasi jarak pandang saat ini di Kota Pekanbaru Riau mencapai 1000 meter atau 1 kilometer.
Tapi 3 atau 2 hari yang lalu jarak pandang yang ada di Kota Pekanbaru sempat mengalami atau hanya berjarak 300 meter jarak pandangnya.
Namun sepertinya upaya untuk menanggulangi kebakaran hutan dan lahan ini benar-benar disikapi serius oleh pemerintah pusat dalam hal ini.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto, kemudian juga Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian bersama Kepala BNPB, Kepala BMKG.
Dan juga pemerintah setempat untuk langsung menanggulangi kebakaran hutan dan lahan.
Di mana Panglima TNI telah melakukan teknologi modifikasi cuaca yang menerbangkan pesawat CN295 untuk menyemai garam NaHCl di awan.
Sehingga menciptakan beberapa titik hujan di beberapa wilayah di Provinsi Riau seperti itu.
Dan menurut data yang kami peroleh tadi pagi, ini juga ada status bahaya yang ditetapkan oleh Pusat Pengendalian Pembangunan Ekonomi.
Region Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Provinsi Riau, di mana ada 5 kota di kabupaten kota di Provinsi Riau yang saat ini terkena ataupun juga dinyatakan sebagai status berbahaya.
Lima kota tersebut masing-masing adalah kota atau daerah Pekanbaru, kemudian Siak, Kampar, Rokan Hilir, dan juga Bengkalis.
Berdasarkan data dari indeks standar pencemaran udara yang kemarin berlaku sejak pukul 3 sore atau pukul 15.00 waktu Indonesia Barat ini.
Status berbahaya dilabelkan pada kota-kota tersebut berdasarkan partikulat yang lebih dari ukuran 300 mikrogram per meter kubik.
Sementara kita lihat dulu untuk Kota Pekanbaru ini, khususnya di Kecamatan Rumbai, konsentrasi partikulatnya itu sudah mencapai 846 mikrogram per meter kubik.
Kemudian di Siak sendiri telah mencapai 877 mikrogram per meter kubik. Kemudian di Kampar itu mencapai 553 mikrogram per meter kubik.
Sementara di Rokan Hilir mencapai 554 mikrogram per meter kubik dan yang terakhir di Bengkalis itu mencapai 481 mikrogram per meter kubik.
Dan dampaknya ataupun juga impactnya saat ini Kota Pekanbaru masih tetap banyak diselimuti asap ataupun juga kabut asap seperti itu, sehingga warga ataupun juga masyarakat yang ada di Kota Pekanbaru ini.
Sama-sama berbondong-bondong untuk melakukan aksi bagi-bagi masker gratis sebagai wujud kepedulian terhadap bencana kebakaran hutan dan lahan.
Dan dampaknya kepada kabut asap yang sudah sejak akhir Januari 2019 menyelimuti kota Pekanbaru seperti itu.
Ini adalah salah satu contoh gerakan daripada masyarakat. Mereka adalah pemuda-pemuda yang ada di Kota Pekanbaru. Mereka tergabung dalam beberapa organisasi seperti itu.
Kita akan tanya-tanya seperti apakah kegiatan mereka.
Ya, selamat siang, dengan siapa?
Oke, Tito, ini teman-teman dari mana nih kegiatan bagi-bagi masker ini?
Kita kegiatan bagi-bagi masker ini dari pageant-pageant di Provinsi Riau dan organisasi di Provinsi Riau.
Para duta daerah berarti.
Pada duta daerah. Iya.
Ini sudah berapa lama teman-teman dari duta daerah melakukan aksi solidaritas seperti ini atau aksi sosial seperti ini?
Ada sudah beberapa hari kemudian dan yang besarnya pada hari ini karena kita mengumpulkan semua duta-duta daerah dari Duta Bahasa, Forum Genre.
Ada dari Duta Remaja, terkhususnya penyelenggara Duta Remaja, Forum Anak, dan Indonesia, Berbagi Ilmu Indonesia.
Tito kan sebagai warga masyarakat Kota Pekanbaru.
Sudah beberapa bulan terimpact atau terkena kabut asap.
Apa yang kemudian Tito dan juga masyarakat dan teman-teman rasakan akibat kabut asap ini?
Ya, pertama bagaimana cuaca kita saat ini dan bagaimana saat lagi untuk kesehatan fisik kita bagaimana kan ada ISPA.
Karena masyarakat Provinsi Riau itu dihimbau oleh gubernurnya, Bapak Samsuar, untuk tidak melakukan aktivitas banyak di luar rumah.
Dan anak-anak pun diliburkan sekolah biar supaya tidak terjangkit ISPA tersebut.
Mudah-mudahan dengan hal ini kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa diturunkan hujan dan bisa bencana kita ini segera pulih lagi Provinsi Riau dengan keadaan ini.
Dan Provinsi Riau bukan hanya Provinsi Riau aja yang terjangkit, ada di Sumsel, ada di Jambi, dan lain-lainnya.
Karena itu sudah bergabung semuanya. Mudah-mudahan ini bisa nanti ke depannya dengan kegiatan-kegiatan berlanjut bisa untuk menjadikan Riau yang hijau.
Sampai kapan nanti teman-teman akan melakukan aksi seperti ini? Apakah setiap hari?
Tiga kali nanti, akan ada 3 kali untuk pertahapan, mungkin jaraknya 2 hari 2 hari sebelum itu.
Oke, baik. Terima kasih, mudah-mudahan sukses selalu untuk teman-teman duta daerah ya.
Terima kasih, Tito.
Ini Tito dan juga teman-teman dari Duta Daerah memang merupakan salah satu contoh representasi warga atau juga masyarakat Kota Pekanbaru yang sangat peduli terhadap kabut asap yang saat ini tengah melanda Kota Pekanbaru seperti itu.
Bahkan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo telah memberikan instruksi kepada Panglima TNI, kemudian juga kepada pejabat-pejabat terkait untuk
Supaya menghimbau kepala daerah mulai dari jajaran gubernur, kemudian juga wali kota, bupati, camat, lurah, bahkan RT dan RW untuk menseriusi penanggulangan kebakaran hutan dan lahan.
Karena memang dampaknya sudah sangat terasa beberapa bulan terakhir ini dan saat ini Indonesia memang sudah menjadi pusat perhatian dunia karena kebakaran hutan dan lahan.
Karena sudah benar-benar dirasakan oleh negara-negara tetangga seperti misalnya Malaysia, Thailand, dan juga Singapura.
Kita juga masih akan menunggu karena informasi yang terakhir kami peroleh bahwa Panglima TNI akan menambah armada ataupun juga pesawat CN295 dan juga pesawat.
Hercules sehingga memungkinkan untuk membawa garam NHCl dalam jumlah yang banyak sehingga bisa menebarkan atau menyemaikan garam ini dalam jumlah yang cukup banyak.
Karena hari-hari sebelumnya kami mendapatkan informasi bahwa garam yang disemai itu hanya berjumlah 1 ton.
Ton kemudian habis selesai lagi balik lagi. Jadi dengan adanya pesawat Hercules ataupun juga pesawat CN295 diharapkan dapat mengangkut jumlah
Ataupun juga kapasitas garam NaHCl dalam jumlah yang cukup banyak sebesar maksimal 7 ton, sehingga target untuk membuat hujan buatan.
Di beberapa daerah di Provinsi Riau itu dapat terlaksana lebih baik seperti itu.
Baik, terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Pekanbaru Riau.